Dewi, mungkin lebih baik dokter bicara sama aku dulu ya. Nanti kita balik.
Aku mau dengar langsung dari dokter.
Tentang bagaimana kondisi aku.
Tapi itu mungkin lebih baik untuk Bu Dewi mendengar langsung.
Karena keputusan akhir juga dari Bu Dewi.
Bapak bisa antar? Oh iya.
Baik, saya antar, Pak.
Oke, Pak, tolong dibantuin ya.
Oke, Dewi, kita ke rumah sakit sekarang ya.
Ya. Hati-hati ya. Kita ke rumah sakit sekarang ya.

ayo lebih relaksi

Masa
udah sepah sepah
Aku seneng banget, mah, dengernya. Oh, jadi ini anaknya Bu Retno? Ya Allah, cakep bener. Yaudah.
Masuk ke dalam. Kangen-kangen aja di dalam aja ya. Enggak. Oh, ya udah kalau gitu dipikirin minum aja.
Ya, Bu ya. Nggak perlu. Saya cuma mau ketemu mama saya kok. Oh. Ya udah deh kalau gitu saya tinggal ke dalam ya, Bu.
Dewi bawa mama ke rumah ini, Ma. Emangnya mama betah?
Pulang aja yuk sama Nisa yuk. Nggak mau. Mama.
Mau di sini sama.
Mama harus ingat Mama tuh siapa. Mama itu istri konglomerat Haryo Kusumo, nggak
Pantes Mama tinggal di sini dengan pakaian seperti ini. Lebih baik Mama pulang ke rumah.
Di sana Mama bisa jaga kesehatan Mama dengan layak. Ya, pulangnya sama Nisa ya.
Ya ampun, Mah. Dewi kasih makan Mama ini, Mah.
Keterlaluan banget dia. Jangan.

Bobby juga berpikiran keras gimana caranya biar Reva bisa terusir dari rumah.
Biar Mama bisa kembali lagi ke rumah.
Kamu cuma pikir diri kamu sendiri.
Mama jangan salah sangka dulu sama aku, Ma.
Aku ngelakuin ini semua, aku berpikir untuk keluarga kita, Ma.
Bukan buat aku sendiri.
Ma mau di sini.
Mama mau sama.
Kalau mama juga nggak mau pulang.
Mama mau sama Dewi.
Ma, aku gak tega ngeliat Mama tinggal di sini.
Pakai baju seperti ini dan makan seperti ini.
Maaf ya, Neng ya.
Jadi gimana, Dok?
Sebaiknya kita bicarakan di luar.
sebentar ya yowi
saya juga mau dengar
Terima kasih ya, Pak.
Proses donor darahnya sudah selesai.

Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Kenapa darahnya Abi bisa AB resus negatif?
Reva yang ibu kandungnya aja A.
Tapi setahu aku Bayu dan keluarganya.
Golongan darahnya itu bukan AB.
Meetingnya kamu reschedule lagi deh.
Saya masih ada urusan penting soalnya sekarang.
Ya, makasih Kiran.
Si Bobby pakai donorin darah segala buat Abi.
Gak ada yang boleh tahu soal Abi dan juga Bobby.
Aku nggak mau diusir dari rumah ini.
Harta kekayaan Haryo Kusumo.
Sudah ada di tangan aku.
Ini semua bisa kacau cuma gara-gara Bobby.
Ada apa dengan Mas Bobi?
Dewi, mungkin lebih baik dokter bicara sama aku dulu ya.
Nanti kita balik lagi ke sini.
Aku mau dengar langsung dari dokter.
Tentang bagaimana kondisi aku.
Tapi itu
Mungkin lebih baik.
Untuk Bu Dewi mendengar langsung.
Karena keputusan akhir juga dari Bu Dewi.
Apa yang dia harus tentukan?
Sel kanker di tubuh Bu Dewi.
Dan rahim harus diangkat.